Kita simak bersama cuplikan pernyataan langsung Rio Haryanto terkait pemutusan kontrak dengan Manor Racing dan nasib karirnya di ajang F1 berikut ini.
Masih banyak yang bisa saya pelajari lagi secara race, untuk melihat data dan juga untuk melihat strategi.
Jadi saya masih bisa terus involved di tim dan ya, apabila salah satu dari mereka mengalami sakit atau cedera, saya bisa menggantikan mereka.
Jadi in any condition saya harus tetap bisa siap ya untuk bisa masuk ke dalam kokpit mobil apabila salah satu dari mereka tidak bisa berlomba.